Kita harus ngumpet di mana nih? Ya makanya.
Lontong katanya. Aduh, aku nggak bisa tidur ya.
Jangan-jangan aku lupa baca doa.
Aduh, aku baca dulu.
Aduh, Pakde bisa saya, Pakde. Aduh.
Jangan bergerak, udah.
Sekali lagi ya.
Kalau gitu Aaron, kau pergi dulu.
Kalau berani suntik Iron Kal.
Harun kan pakai baju besi.
Gak mempan. Coba suntik iron kau.
Indra, Indra bangun.
Sobri, kamu ngapain sih bangunin kita? Kita nih masih ngantuk, Sob.
Karena aku punya ide.
Gimana caranya biar kita nggak jadi suntik?
Apa tuh? Gimana tuh sob caranya?
Kalian masih ingat nggak?
Kalau kayak begitu sih.
Lukman kagak ingat. Alamak.
Aku ingat-ingat dulu di mana ya taruhnya ya.
Coba Indra, pasti ingat nih.
Ah, kalau nggak salah.
Kalau nggak salah ya, simpennya tuh di gudang.
Kalau nggak salah ya.
Untung aja gudangnya nggak dikunci sama Pak Srikiti.
Yuk kita cari.
Eh, Sobri, Indra, ketemu nih.
Yang kita cari itu kostum robot, bukan ember, Lukman.
Lukman.
Yuk, cari lagi.
Mana sih?
Assalamualaikum. Assalamualaikum, Mister.
Kalau mau keluar masjid itu ada doanya loh.
Kok ada doanya ya?
Ada dong, Mister.
Yang artinya, ya Allah, sesungguhnya aku memohon keutamaan darimu.
Berarti kalau ada doa keluar dari masjid, seharusnya ada doa sebelum masuk ke masjid.
Ada dong, Mister.
Yang artinya bukalah untukku pintu-pintu rahmatmu.
Next, saya akan berdoa sebelum masuk ke masjid.
Dan setelah keluar dari masjid, terima kasih banyak ya.
Waalaikumsalam Pak Srikiti.
Ada yang lihat Ustadz Musa sama Ustadz Ridwan apa enggak ya?
Ustadz Musa, tadi saya lihat di dalam.
Jadi begini, itu mobil puskesmas keliling itu udah dateng.
Malah pada kaget, yakin banget.
Yakin gitu loh.
Yaudah, kalau gitu kita harus kasih tahu Najwa.
Ini bisul aku sakit, Sun.
Mentang-mentang kamu flu doang.
Oh, nggak sengaja.
Oh, nggak sengaja, nggak sengaja.
Saya juga sakit ini.
Sekarang kita harus mikirin.
Gimana cara kita menghindar dari suntikan dan pemeriksaan puskesmas keliling itu?
Kalau enggak, aduh, mati aku.
Rusuh dasar.
Gak punya rencana.
Trio Bemo dong.
Udah punya rencana.
Ya teman-teman.
Aku tuh gak segampang itu ya.
Ngasih tahu ke kalian rencana kita.
Iya nggak, teman-teman?
Bener banget tuh, Sob.
Semakin bener aja Lukman kagak tahu.
Maksudnya Lukman nggak dikasih tahu.
Kita ke gudang. Kalau aku kan udah.
Kalian berdua aja.
Udah lah, ayo lah.
Silakan Pak Dokter.
Kami dari pihak Kunanta.
Mengucapkan selamat datang.
Dan terima kasih sudah mau mampir ke pondok pesantren kami.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ditujukan untuk seluruh.
Santriwan maupun santriwati.
Pondok Pesantren Kunanta.
Bahwasanya dokter dari.
Puskesmas keliling yang telah.
Dijadwalkan telah datang di pondok.
Jadi kepada seluruh santriwan maupun santriwati.
Harap segera berkumpul.
Di aula untuk diperiksa.
Lanjut dengan disuntik.
Vaksinasi dan lain.
Sebagainya untuk menjaga.
Kekebalan tubuh dari serangan-serangan.
Virus yang mengerikan.
Sekian pemberitahuan dari Ustadz Musa yang mulia.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sekarang kita harus.
Menjalankan perintah dari Pak Ustadz.
Musa yang mulia dan santun.
Untuk mencari anak-anak.
Yang melarikan diri.
Kenapa kita harus cemong-cemong?
Mukanya dan ikat kepala.
Kalau pakai merah doang di pipi.
Itu habis digampar.
Kenapa taruh di kepala?
Karena namanya ikat kepala.
Kalau di pinggang namanya gesper.
Saya aja enggak.
Segera kita laksanakan.
Perintah ustadz dan ustazah.
Yang coba-coba sembunyi.
Ada.
Pade, ya Allah.
Aduh, aduh, aduh.
Ingat, nggak boleh pegang.